Budaya Jawa, serta maestro dalang dan penabuh gamelan asal kota Semarang yang sangat legendaris. Terlebih oleh Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi, Ki Nartosabdo diberi penghargaan sebagai pahlawan nasional bidang budaya pada peringatan Hari Pahlawan tahun lalu.
Kita rubah, kita penggal dari Agus Salim yang panjang separuhnya kita namakan Ki Nartosabdo.
Sebagai sebuah bentuk penghargaan kita terhadap tokoh nasional yang berasal dari Semarang.
Yang beliau punya karya-karya luar biasa di bidang seni budaya.
Terutama gending-gending beliau dan pakem-pakem beliau pada saat mendalang.
Yang hari ini banyak ditiru oleh junior-junior beliau.
Pemberian nama Jalan Ki Nartosabdo mendapat apresiasi dari pihak keluarga dan kerabat.
Pemkot Semarang menjamin pemberian nama jalan baru Ki Nartosabdo ini tidak akan menyulitkan warga.
Karena Pemkot Semarang menjamin perubahan data KTP hingga STNK akan mendapat layanan gratis.
Kami mewakili keluarga almarhum Ki Nartosabdo menyampaikan apresiasi.
Atas akhirnya peresmian ini yang kita sangat harapkan lama.
Dan saya kira ini bukan hanya keluarga, seluruh masyarakat Jawa Tengah sangat berbangga dan terharu.
Akhirnya ada nama Jalan Ki Nartosabdo di Semarang.
Dan saya juga sudah ngontak Pemkab Klaten untuk juga membuat satu ruas jalan Ki Nartosabdo di Klaten.
Jadi di tempat kelahiran ada dan itu sudah.
Sebelumnya, Pemkot Semarang menempatkan patung Ki Nartosabdo di ujung Jalan Agus.
Dan memberikan nama Gedung Narto Sabdo pada gedung kesenian yang ada di kawasan Taman Budaya Raden Saleh, Jalan Sriwijaya, Semarang.
Damar Sinuko, Semarang.